Nah, yang jadi pahlawan di balik anak-anak itu pasti orang tua.
Selalu ada kisah inspiratif di balik anak-anak dengan kelainan kromosom Down syndrome.
Nah, kaum ibu pejuang yang pantang menyerah dan selalu setia menemani perjalanan anak istimewa ini.
Dalam suka maupun juga dalam duka.
Berikut salah satu kisahnya.
Pokoknya Mami bakal terusin adek. Adek lahir.
Walaupun itu kata dokter sindrom.
Tapi mami pasti lahirin adek, nggak mau gugurin adek, saya bilang.
Gitu. Pokoknya ada yang kuat. Om, gantengnya lihat Om sana. Sini lihat Mami.
Dari sekian banyak ibu di dunia, Fitri terpilih menjadi salah satu ibu yang mendapat anugerah spesial ini.
Tak hanya satu, ia dianugerahi dua anak istimewa, Fayez dan Bahita.
Down syndrome.
Sejak di kandungan, anak keduanya Fayez telah diketahui mengalami kelainan kromosom 21.
Tak terbesit sekalipun untuk menolak takdir.
Karena bagi Fitri, ini anugerah yang harus kembali mereka terima untuk kali kedua.
Walaupun belum ada jatuh, tapi dikata udah ada.
Pada denyut nadi, tapi ini kan ada jantung.
Dia bilang, pokoknya mami bakal terusin adek.
Walaupun itu kata dokter sindrom, tapi mami pasti lahirin adik.
Nggak mau gugurin Ade.
Pokoknya ada yang kuat. Salam.
Meski terpuruk dan merasakan kesedihan yang mendalam, Fitri dan suami tak berputus asa.
Mereka bangkit dan bertekad membesarkan anak-anak mereka dengan semangat dan penuh cinta.
Sejak dini beragam stimulasi dan terapi kerap mereka lakukan.
Hasilnya, Fayez dan Bahita.
Mereka aktif, percaya diri.
Dan keterampilan sensorik dan motoriknya perlahan meningkat.
Selain Fitri, perjuangan M. Syarfi juga tak kalah menantang.
Selama 15 tahun, wanita asal Payakumbuh itu berjibaku dengan putra keduanya Adit yang Down syndrome.
Ia rajin menstimulasi dan pantang menyerah menyemangati Adit.
Hasilnya, putra kesayangannya pintar bermain drum.
Alat musik yang ia perkenalkan sejak 3 tahun berbuah manis.
Adit pun pandai membaca dan menulis sejak usia 12 tahun.
Masa sulit pun sering kali M. Syarfi alami saat Adit sedang mudi.
Dari rasa frustasi, ia pun menemukan metode baru yang ia namakan Dumdum.
Pelukan singkat yang sekejap bisa meredakan emosi Adit.
Saya ingin tidak seorang pun yang melihat supaya adik juga tidak ikut down.
Karena Adit selalu mengikuti ekspresi saya.
Kalau saya sedih, Adit itu uring-uringan dan kesehatannya terdampak oleh kesedihan saya.
Jadi saya berusaha setiap hari itu ketawa, bernyanyi, berdoa bersama Adit.
Supaya kesehatan masalahnya yang target utama saya dengan emosi yang saya ciptakan sendiri.
Jadi tangis bukan penyelesaian masalah kalau menurut saya.
Jadi saya mencari solusinya dengan metode.
saya berusaha untuk mencari solusinya

saya berusaha untuk mencari solusinya
Bisa melihat senyum Fayez, Bahita, dan Adit setiap hari adalah alasan terbesar mereka untuk terus bersemangat.
Merawat anak-anak dengan keistimewaan ini tentu butuh kegigihan dan perjuangan seumur hidup.
Tanpa lelah, tanpa henti.